Mona, kamu tahu ya, aku tuh paling gak bisa ditolak. Udah, mendingan sekarang duduk sama aku.
Enggak, Diego lepasin. Ayo duduk sama aku dulu. Enggak, Diego lepasin aku bilang.
Dokter, dokter, gimana keadaannya Raja, dok? Dokter, Gimana? Raja selamat kan?
Kenapa tangan saya susah banget digerakinnya?
Mona, udah dong, kamu jangan nangis terus.
Raja juga gak suka lihat kamu kayak gini kan?
Percaya kalau Raja pasti sembuh.
Kita sholat yuk. Kita berdoa sama Allah supaya Allah menyelamatkan Raja dan.
Juga menyembuhkan Om Roy.
Nyebelin banget sih. Bahkan pas Putri jadi Mona pun Mama lebih sayang ke Putri.
Dibanding sama aku.
Ya Allah, sembuhkanlah Mas Roy. Bagaimanapun juga dia adalah ayah dari
Anak-anak hamba ya Allah. Ya Allah, hamba sayang sekali sama papa. Walaupun hamba sama
Sekali nggak bisa nunjukin bahwa hamba ini adalah putri anaknya.
Alhamdulillah, akhirnya tangan saya bisa digerakin. Terima kasih ya Allah. Walaupun aku nggak bisa bicara, tapi seenggaknya tanganku masih bisa digerakin. Aku harus nulis surat untuk Citra. Citra harus tahu kalau Mona itu adalah putri anak kami yang dipikir sudah meninggal.
Sekarang?

Orang yang seperti itu.
Nggak bisa dipercaya.
Kamu harapin cowok yang gak bisa dipercaya.
Aku tuh yakin banget.
Kalau mama sampai ketemu sama dia.
Mama tuh bakalan kaget banget.
Pinter banget kamu ya, bikin mama kamu ini penasaran.
Siapa sebenarnya pacar kamu?
Nah, jaga-jaga aja supaya kamu nggak kabur-kaburan.

tidak ada pilihan lain nih
Gak ada pilihan lain nih.
Terpaksa aku harus nyamperin Lady.
Karena biar datang atau enggak,
Andis tetap tahu kalau aku ini pacarnya Lady.
Tante, apa-apaan ini, Tante?
Lah ini mau diapain lagi?
Dewa, kamu ngapain di sini?
Kamu jangan ikut campur ya.
Ini urusan tante sama Lady.
Kok Dewa yang datang sih?
Bukannya Om Lemos?
Kamu pacar Lady?
Ini yang ditunggu-tunggu sama kamu?

Dan jangan sakiti Lady.
Jadi tante berhak atas.

Walaupun kamu itu cuma pacarnya Lady.
Oh, kamu hanya orang luar.
Jadi kamu jangan ikut-ikutan.
Mama tiri kali.
Nggak usah kepedean.
tante kan pernah cerita sama gue

Kalau mama tirinya cuma mau harta papanya aja.

berarti tante andis nggak terus sayang sama lady dengan papanya

Sekali lagi, Tante.
Dan saya akan tetap melindungi Lady.
Untung aja Dewa tiba-tiba muncul.
Biar aja deh.
Andis mengira kalau Dewa itu pacarnya Lady.
Jadi aku bisa kabur dulu.
Na. A. Da.
Iya, Bu, saya juga kurang tahu.
biar saya panggilkan dokter sebentar ya bu biar saya panggilkan dokter sebentar ya bu
Ya Allah, selamatkanlah Raja.
Izinkan Raja mendampingi Arshila.

Karena Arshila butuh perhatian dan kasih sayang dari ayahnya.
karena arshila butuh perhatian dan kasih sayang dari ayahnya
Kamu harus selamat, Raja.
Supaya kita bisa bersatu lagi kayak dulu.
Kamu kenapa sih selalu aja jauh dari aku? Mona, kamu.
Mau tahu ya, aku tuh paling gak bisa ditolak.
Udah, mendingan sekarang duduk sama aku.
Duduk sama aku dulu.
Dokter, gimana keadaannya Raja, dok?
Gimana? Raja selamat kan?
Ginjal saudara Raja tidak bisa diselamatkan.
Karena kondisinya rusak parah.
Jadi ginjalnya harus diambil.
Kamu.
dan dianggap sebagai penyakit
dan dianggap sebagai penyakit
Ya.
Ampun, Raja.
Terus gimana dong, Dok?
Saya ikut prihatin karena kondisi saudara Raja.
Sekarang yang dia butuhkan adalah donor ginjal.
Atau nyawanya tidak akan bisa diselamatkan.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Mon, Mon.
Ini kenapa tangan aku nggak bisa digerakin lagi?
Padahal tadi bisa aku pakai buat nulis.
Kamu gak mau minum?
Apa
kamu ada yang sakit
Kamu ada yang sakit? Mau saya panggilkan dokter?
Citra, tolong lihat ke bawah.
Kalau Muna itu putri, anak kandung kita.
Kamu kenapa? Kamu kelihatan gelisah.
Kamu?
kamu lihat diboy
kamu gak punya
Udah, it's okay, it's okay. Udah. Raja. Hai.
Bangun kamu?
Kamu jangan ya sentuh-sentuh aku. Apa sih yang mau nyentuh kamu, coy?
Aku mau keluar. Aku pengen tahu kondisi Raja. Shh, udah. Udah, mendingan sekarang kamu dengerin aku deh. Gini.
Raja tuh udah mau mati. Dan yang ada di sini buat kamu tuh cuman aku. Oke? Jadi tolong.
Biarin aku untuk milikin kamu. Sampai kapan pun ya Diego, kamu gak akan pernah milikin aku.
Dari rumah sakit aku bisa teriak ya minta tolong. Kamu kalau mau teriak, teriak aja silakan. Aku udah bilang sama semua.
Suster di sini nggak usah jagain kamu. Karena kamu lagi nggak mau diganggu, oke? Nggak, aku harus keluar. Aku nggak mau di sini. Nggak, kamu nggak boleh pergi.
Diego, kamu tuh nyakitin aku tau gak? Aku gak nyakitin kamu, aku sayang sama kamu. Aku cuma pengen bikin